Memasuki awal Ramadan, Indonesia juga memasuki awal kemarau yang sebagian besar terjadi di bulan Mei dan Juni.
Pulau Jawa adalah wilayah yang banyak mendapat paparan sinar matahari pada periode ini.
Berdasarkan pemantauan suhu harian dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG,
Suhu wilayah Indonesia cukup beragam.
Temperatur berada di kisaran 32 hingga 35 derajat Celcius.
Menurut Kepala Bagian Humas BMKG Hari Tirto Jatmiko, kondisi ini cukup normal.
Panas terik yang belakangan terjadi dikarenakan adanya transisi dari musim hujan ke musim kemarau.
Dan perlu diketahui masyarakat juga, meskipun kita berada di
Satu, awal kemarau. Dua, ada sedikit terik.
Tapi di beberapa waktu mengawali Ramadan kali ini atau mengawali puasa ini.
Kita suhunya relatif akan terjadi penurunan karena diindikasikan ada potensi massa udara dingin, massa udara basah dari Samudra Hindia.
Yang menuju ke wilayah Indonesia bagian barat dan tengah.
Itu kabar baiknya.
Jadi masyarakat bisa menyiasatinya.
Dari sisi apa yang dikonsumsi pada masa awal kemarau ini dan terkait dengan kesehatan.
Cuaca panas dan terik sudah menjadi makanan sehari-hari masyarakat di negeri tropis seperti Indonesia.
Nah, saat menjalankan ibadah puasa, pastikan hati tetap dingin dan badan terhidrasi dengan baik.